Kita ke perkembangan Gunung Anak Krakatau yang berlokasi di perairan Selat Sunda yang mengalami erupsi dan mengeluarkan abu vulkanik pekat setinggi 3.000 meter. Abu
Abu ini mengarah ke timur dan juga terekam oleh seismograf selama 1 menit 37 detik.
Erupsi terjadi pada Rabu sekitar pukul 3 sore.
Visual yang ditangkap oleh CCTV yang berada di Kepulauan Krakatau, Lampung, Gunung Anak Krakatau mengeluarkan abu vulkanik yang cukup tebal.
Abu mengarah ke timur. Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi memberikan rekomendasi agar masyarakat tidak mendekat ke Anak Krakatau di radius 5 km dari kawah aktif.
Gunung Anak Krakatau masih berstatus waspada pada level 3 siaga dan hingga Kamis dini hari tadi erupsi masih terus terjadi dengan tinggi abu kurang lebih 907 meter di atas laut.
Dan saat ini Gunung Anak Krakatau berstatus siaga atau pada level